Bukan karena kami menghindar ya, pertanyaan Bapak dan Ibu sekalian tentang makan siang gratis.
Kami nggak menjawab karena di APBN kita belum ada.
Di 2023 kan belum, Bapak.
2024 kan tidak ada.
Kalau ini adalah untuk pemerintah yang baru, Bapak dan Ibu N, kami nanti ke Bapak dan Ibu sekalian mulai dari camp PPKF.
Kebijakan ekonomi makro, pokok-pokok fiskal, itu sudah ada postur besarnya.
Belum sampai kepada detail siapa, belanja apa, bentuknya di mana, apalagi tadi mau ngambil bos.
Jadi kami sekarang ini di internal pemerintah, dan jangan lupa ini adalah pemerintah transisi.
Jadi kami juga akan lihat sama dengan tradisi transisi.
Kita akan membantu untuk mendesain APBN transisi itu dengan etikanya ya Bapak ya.
Tapi nanti pelaksananya untuk pemerintah baru.
Nah, ini perlu ada fatsun politik dan komunikasi politik yang kita coba jaga secara proper lah Pak ya.
Namun kami menyadari, makanya kami nggak akan menyampaikan apa-apa.
Kalau tadi disampaikan, oh sudah dibahas di kabinet.
Itu waktu kita ngomongin camp PPKM itu baru postur besar, Pak.
Tapi kalau ada yang menyampaikan, oh tadi kita ngomongin makan siang gratis.
Postur aja kan masih dalam bentuk range, Pak.
Itu pun masih pembahasan sangat awal.
Jadi mohon maaf sekali Bapak dan Ibu sekalian.
Mohon dibukakan pintu maaf sebesar-besarnya.
Saya nggak bisa komentar mengenai makan siang gratis.
Karena nggak ada makan siang gratis. Ya.
Masih kebetulan Bu Menteri, dan di Undang-Undang Sistem Perencanaan Pembangunan Nasional disebutkan bahwa.
APBN disusun berdasarkan RKP.
Rkp disusun berdasarkan RPJMN.
RPJMN ditetapkan oleh presiden terpilih.
Tiga bulan setelah dilantik.
Padahal dilantiknya 3 Oktober.
Jadi RPJMN paling lambat muncul.
Bisa seminggu setelah dilantik.
Sementara kita membahas APBN 2020.
APBN 2025 batasan-batasan ini dipakai.
Karena program harus mendasarkan pada RKP.
Dan RPJMN nanti harusnya berdasarkan.
RPJP yang sekarang lagi dibahas.
Supaya jangan terlalu jelimet nanti kita bahas.
RPJMN-nya aja belum ada.
Tax ratio 23 persennya kita mau cari di mana itu coba?
Tunggu RPJM aja, tertib aja kita, Bu.
Jawabannya itu aja Pak Dolfi, siap.
Jadi kan transisi politik kan.
Jadi kami juga akan tetap tadi.
Terutama yang nanti menyangkut RKP transisi.
RPJP, tidak ada RKP transisi ya.
Kami pasti akan pastikan.
Mengikuti tadi yang diatur.
Artinya itu yang disebut kalau dalam bahasa populernya.
Baseline itu ya yang memang rutin.
Ini yang kita propose sebagai baseline-nya.
Atau siapa yang akan menjadi pejabatnya.
Yang nanti akan take the itunya apa.
Jadi tak terhindarkan kita juga nanti akan.
Ruang fiskalnya seberapa besar.
Target penerimaan negaranya seperti apa.
Yang masih di dalam konteks baseline.
Plus mungkin kalau sudah ada tim.
Kesiapan programnya akan seperti apa.
Mungkin demikian, jadi kami memahami betul.
Pak Dolfi, dan terima kasih diingatkan.
Sekali lagi ya sekuensnya seperti itu.
Mengacu kepada RKP dan RPJM.
RPJM nya baru akan lahir.
Apakah pemerintah baru itu seminggu langsung tahu?
Sebulan atau maksimum 3 bulan tadi.